Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Ratusan orang mengamuk di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Ya, sebuah rumah ibadah dan 5 mobil yang terparkir di halamannya hangus terbakar dalam amuk massa.
Kerusuhan massal yang terjadi di Tanjung Balai, Sumatera Utara mulai berlangsung Jumat malam.
Dan ratusan orang mengamuk menyerang sebuah rumah ibadah serta mobil yang terparkir di pekarangan.
Petugas Polres Tanjung Balai bersama Satuan Brimob serta TNI Angkatan Laut.
Langsung diturunkan untuk mengamankan situasi.
Meski massa berhasil dibubarkan, namun suasana kota Tanjung Balai masih mencekam.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut tentang peristiwa pembakaran tersebut,
Kami telah terhubung dengan jurnalis Transmedia Syahriful Gandhi di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Syariful, bagaimana perkembangan terbaru di sana?
Selamat pagi, Yuda, Nita.
Kondisi terakhir di Kota Tanjung Balai, Sumatera Utara sudah mulai kondusif.
Namun petugas keamanan masih tetap berjaga-jaga dari satuan dari kepolisian, Brimob dan TNI Polri.
Sekitar lebih kurang 400 orang berjaga-jaga di tiap persimpangan ruas jalan serta rumah-rumah ibadah.
Sariful, mungkin bisa diceritakan bagaimana kejadian.
Tadi malam tersebut yang mengakibatkan terbakarnya salah satu rumah ibadah di sana?
Kejadian bermula adanya bahasa seorang warga yang tidak merasa mendengar suara azan kepada nazir masjid.
Persoalan itu selanjutnya menimbulkan konflik antara jemaah masjid dengan warga tersebut.
Konflik terus meluas sehingga terjadi amuk warga lainnya.
Selanjutnya warga dengan beringas dan anarkis membakar rumah ibadah etnis tersebut gitu.
Apakah sudah ada oknum yang dianggap provokator yang diamankan?
Sampai saat ini belum ada provokator yang diamankan.
Tapi kepolisian ada mengamankan 7 orang warga dikarenakan melakukan penjarahan.
Ya, hingga saat ini pengamanan di Kota Tanjung Balai seperti apa ini, Sarif?
Mungkin bisa diceritakan.
Petugas berapa banyak disiagakan?
Kemudian bagaimana dengan kondisi masyarakat?
Ya, sampai saat ini pengamanan di Kota Tanjung Balai dilakukan cukup ketat.
Polisi melakukan siaga satu.
Kepolisian menurunkan personil sekitar lebih kurang 300 orang ditambah dengan TNI Polri, TNI sejumlah 100 personil. Sementara
Kondisi masyarakat sudah mulai menenang dan kondusif dan tetap melakukan aktivitas seperti biasa. Gitu, Mas.
Ya, Gandhi, adakah himbauan dari pemerintah setempat untuk masyarakat sekitar?
Sampai saat ini pemerintah setempat belum memberikan himbauan kepada masyarakat sekitar.
Berhubung juga Wali Kota Tanjung Balai sedang tidak berada di tempat kami.
Juga masih menunggu pernyataan dari.
Pemerintah Kota Tanjung Balai. Baik, Sariful Gandhi melaporkan langsung dari Tanjung Balai, Sumatera Utara. Terima kasih.